Bukan ibadah lempar jumrah, sebagian jemaah haji telah meninggalkan Mina, Arab Saudi.
Para jemaah kini melanjutkan rangkaian ibadah haji di kota Mekah.
Jalan raya menuju Jamarat yang sebelumnya tidak dilintasi kendaraan.
Kini mulai dipenuhi bus pengangkut jemaah haji.
Sebagian besar jemaah haji telah meninggalkan Mina karena telah selesai melaksanakan ibadah lempar jumroh.
Termasuk jemaah haji asal Indonesia.
Mereka diantarkan menuju pemondokan di kota Mekah dan melanjutkan tawaf ibadah seperti sa'i bagi yang belum sempat melaksanakannya.
Jemaah haji yang telah selesai melempar jumroh pada hari ketiga setelah wukuf dan mabit di Musdalifah.
Adalah jemaah haji yang memilih melakukan nafar awal.
Yakni melontar jumroh hingga tanggal 12 Zulhijjah saja.
Adapun jemaah haji yang melakukan nafar sani.
Masih menunggu hari sarik terakhir untuk melontar jumroh sekali lagi.
Yakni pada 13 Zulhijjah atau 24 Agustus 2018.
Padatnya jemaah yang memenuhi jalan menuju Jamarat harus menjadi perhatian tersendiri bagi setiap jemaah.
Pergerakan jemaah haji secara bersama-sama bisa menyebabkan naiknya partikel debu.
Yang bisa berdampak negatif bagi kesehatan para jemaah.
Hal ini juga berpotensi menyebarkan penyakit yang dibawa oleh jemaah dari negara lain.